Di tanah seluas 5.000 meter persegi.
Musola Darul Iman At-Tauhid di Kampung Karokrok,
Patok Besi Subang, Jawa Barat berdiri megah.
Musola ini disebut-sebut menjadi yang termahal.
Pembangunannya yang dimulai pada 2015 dan selesai pada 2017.
Memakan biaya mencapai 11 miliar rupiah.
Angka tersebut terakumulasi dari bahan bangunan yang digunakan.
Ornamen bintang di atap musola berlapis emas.
Serta dinding dan lantai berbahan marmer.
Emas batangan dan berlian menghiasi beberapa ruangan.
Warga setempat yang dikerahkan untuk mendirikan musola tersebut.
Mendapat bagian satu unit sepeda motor setelah selesai pembangunan.
Musola ini dibangun oleh Sugandi.
Yang juga pemilik mobil berhiaskan emas batangan dan berlian.
Ia membangun musola itu sebagai penunjang yayasan yang dimiliki.
Membuat mahal musola kan gitu.
Pertama, musola.
Ini tidak menggunakan produk luar.
Semua ini produk yang musola Darul Iman At-Tauhid ini.
Semuanya marmer dari Tulungagung, kan itu.
Dan di atasnya ada bintang itu.
Itu ada campuran dari emas.
Barangkali itu kan itu yang dibikin mahal.
Sugandi adalah pemilik Panti Putra Galunggung.
Yang bergerak di bidang rehabilitasi pemulihan kejiwaan dan ketergantungan narkoba.
Sugandi memiliki sebuah city car yang terlihat mencolok dengan tulisan.
Namun, bukan tulisan itu yang menjadi perbincangan warganet di media sosial.
Melainkan deretan hiasan yang menempel pada mobil.
Tak main-main, di mobil ini ada emas batangan,
Batu permata, batu akik, dan berlian yang menghiasi sisi luar hingga ke karpet mobil.
Kabarnya, nilai semua perhiasan ini lebih dari 40 miliar rupiah.
Keberadaan mobil penuh perhiasan ini sempat menjadi viral setelah diunggah ke media sosial.
Mobil itu juga sempat menghebohkan karena diduga mencatut lambang keraton.
Seorang kerabat sekaligus orang kepercayaan si empunya mobil mengaku.
Semua emas dan berlian tersebut asli dan sudah dipasang di mobil sejak pertama kali dibeli pada 2000.
Bahkan, keaslian berlian dibuktikan dengan alat diamond selector.
Dian Firmansyah, Subang, Jawa Barat.